Gue cuma mau ngasih ini.
Bantu-bantu Bu Nur, Jak.
Kalau udah dapet orderan, bini gue diajak ikut bantu-bantu.
Ya, bantuin gue juga akhirnya.
Udah punya, banyak.
Bur Cang ijo.
Habis dari rumah sakit, cuy.
Saya sama Kang Tisna udah dua kali nengok rumah sakit.
gue kepala kakaknya gak ada
lo jangan bercanda
Bang. Apaan lagi?
Sih? Gulai kepala kakapnya nggak ada. Apaan? Lu jangan bercanda. Enggak, tapi serius, Bang. Tuh kan bener, Bang. Tati nggak bohong.
Ini mah dimakan sama kucing.
Halo, assalamualaikum, Pak.
Syukur atuh kalau sehat mah.
Enti seneng atuh, Pak, makanan dari kampung mah.
Dikirim aja atuh, Pang, gak usah dianterin.
Nin.
Bukannya Entis gak mau Bapak ke Jakarta.
Tapi Entis takut Bapak repot.
Apalagi kalau pulang pergi.
Iya.
Bubur kacang hijaunya ya, Bang.
Itu dia, lagi gak enak badan.
Ini yang paling beta suka.
Pas beta perlu ojek, kakak ojek datang.
Nih, pakai helmnya.
Ada apa sih, Pak?
Bapak mau tambah minum lagi?
Teman bapak ada yang mau pesen rendang.
Kan lagi bikin buat temen ibu.
Cuma setengah kilo.
Bapak Baras bisa ya?
Indah usah di SMS, langsung telepon saja, Pak.
Kalau cuma setengah kilo aja.
Ya, terima kasih.
Cari pesanan lagi ya, Pak.
iya mas bur
pakai helm dulu pak
Mas Pur?
Iya.
Yuk.
Kacang hijau.
ibu pergi dulu
Kenapa-napa, Jak.
Cuma meriang sedikit.
Iya, tapi meriang sedikit.
Udah berkali-kali saya bilang kalau
Maaf, Pak, saya juga sakit.
Kok masih sakit, Min?
Kalau kemarin mah masih sakit, Pok.
Gua tuh nanyanya sekarang, bukan kemarin.
Kalau sekarang mah saya nggak tahu, Pok.
Katanya mau datang lagi.
Tapi cuma sehari pulang pergi.
Toge tauco, Pur. Enak.
Ya udah, suruh datang aja.
Ntar gue bagi ya.
Terima kasih, Kakak Ojak.